Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namaku Muhammad Ronaldo. Dan saya
Gianluigi, kita langsung aja kalau kita lihat di sini ada Mbak Farah, Mbak Sarah, ada Bang Adri.
Ada Mas Toto. Ya. Pemandangan kayak gini kayak ngeliat bapak-bapak lagi ngantar anak sekolah ya. Ya.
Iya. Ya, benar. Benar, benar, benar, benar. Bapak-bapak ngantar anak sekolah gitu. Yes. Ini yang
Biasanya ngobrol di kantin, ketemu ngobrol di kantin, dan Mbak Nana guru BK. Betul, betul. Biasanya begitu. Biasanya seperti itu. Betul, betul. Biasanya seperti itu.
Dan kita bersyukur hari ini yang diundang tuh Mbak Farah dan Mbak Sarah. Kenapa gitu, Bang? Nggak mbak-mbak yang satu-satu.
Lagi. Siapa? Mbak Hilary. Aduh, oh. Kalau yang diundang Mbak Hilary, kita disuruh stand up, baru assalamualaikum langsung.
Memang nggak bisa pungkiri, memang semua yang namanya kadang ya yang namanya Hillary itu tuh agak
Menyeramkan, Bang. Kenapa tuh? Karena kan dari namanya aja kalau kita ngeliat, hi, lari. Kita agak khawatir gitu.
Betul. Dan di sini ada Mbak Farah nih, Mbak Farah kalau kita baca profilnya, di usia 20.
Tahun udah jadi anggota DPR.
Tahun jadi anggota DPR. Keren, keren, keren, keren, keren.
Bang Gian di 26 tahun apa yang Bang Gian lakukan? Aku di usia 26 tahun ngurusin DO. Iya. Aku kuliah 7 tahun.
Masuk kuliah foto di kelas, foto presiden di kelasku itu Pak SBY. Oke. Pas lulus fotonya Pak Jokowi.
Periode kedua. Tiga kali ganti foto berarti, Bang. Tiga kali, tiga Betul. Tiga kali ganti foto, yes, Yes. Dan kalau kita lihat di
Sini ada Bang Adri. Ya, oh iya benar. Politisi, politisi, om-om. Om-om, tiba-tiba. Ya kan ya. Tiba-tiba ada om-om satu ini.
Om-om tiba-tiba. Ini buat Mbak Farah, Mbak Sarah, Mas Toto, ini senior kami di stand up. Benar, kita respect.
Banget dengan Bang Adri. Respect. Dan karir Bang Adri ini di tahun 2022 melejit naik. Benar. Semenjak teman-temannya.
Ketangkep. Ya, benar, benar. Sebutin Bang, sebutin Bang. Sebutin. Coki ketangkep, Adri yang gantiin melesat.
Melesat. Chicco ketangkep, Bang Adri yang gantiin melesat. Melesat. Iya. Makanya Bang Adri jangan
Kepedean diundang di political show bukan karena opininya, karena Bang Faldo nggak hadir. Ya. Yes. Karena
Bang Faldo gak hadir, Abang Adri gantiin. Bahkan ya Bang ya, aku dengar-dengar setiap
Setiap kali syuting CNN katanya Bang Andri udah standby di depan studio. Siapa tahu ada nggak bisa ya. Siapa tahu ada yang nggak bisa katanya. Benar, benar, benar. Menang WO tuh tetap menang. Kalau dari karirnya Bang Adri.
Yang kita belajar, skill itu nomor sekian. Yang paling penting itu jadwal kosong terus.
Betul, betul. Kita langsung ke topik aja dong. Kita langsung ke topik aja. Topik kali ini adalah
Politisi muda bisa apa? Ya. Jawabannya jelas. Apa? Tidak bisa. Kita yang tidak bisa menjawab. Oh, iya.
Menjawab. Udah mau dicubit aja.
Karena sebenarnya bagi kita nggak apa-apa politisi muda itu, anak muda jadi politisi nggak.
Apa-apa. Gak apa-apa. Asalkan nggak muda-muda banget. Kenapa gitu, Bang? Gen Z itu janganlah. Kenapa?
Karena kesehatan mentalnya belum stabil. Oh iya, benar. Dikit-dikit mood swing, gampang healing. Yes.
Betul. Dikit-dikit butuh staycation. Benar. Kita takutnya nanti kalau misalnya Gen Z jadi politisi di
Depan DPR ada demo mahasiswa, itu nggak langsung direspon. Tapi? Diomongin di close friend. Oh iya.
Gen Z biasanya begitu. Gen Z biasanya gitu. Dan kalau kita lihat ya politisi-politisi senior.
Itu nggak pernah kayak gitu. Nggak pernah. Nggak pernah kita ngeliat Pak Prabowo mood swing. Nggak pernah. Nggak.
Pernah, nggak pernah. Pernah. Kalau Bu Mega sering. Ya, mungkin, mungkin kita nggak tahu. Kita nggak tahu kalau itu. Nggak. Kita nggak tahu. Ada Mega tetanggaku. Iya.
Mega, Mega ada. Tetanggaku loh, ada. Mega Narasui ya. Ada. Ada nama tetangga kita. Set, set, set, set, sapu bersih. Ya.
Kalau misalnya apalagi ini gensi-gensi yang di Jakarta.
Ya, kena Jakarta Selatan.
Iya, takutnya semua itu pengen jadi anggota DPR, dapilnya Jaksel.
Karena ada Senoparty.
Tapi kalaupun ada senoparty, ini jadi gampang.
Ada anggota DPR Gen Z, malam-malam ke Senoparty jadi gampang ngelesnya.
Kenapa? Misalnya ada di klub-klub ada orang itu datang.
Bapak kok ada di klub-klub seperti ini, Pak?
Saya sidak pasar.
Apakah harganya stabil atau tidak?
Kayaknya perlu dipakai nih.
Tapi Bang ya, menurutku Bang, aku sebagai anak muda juga.
Menurutku itu sangat mungkin seorang anak muda itu berkuasa, Bang, di politik.
Buktinya udah banyak. Oke.
Kim Jong Un 27 tahun jadi presiden.
Jadi presiden Korea Utara.
Jadi Korea Utara.
Muammar Gaddafi, 27 tahun juga jadi presiden Libya. Jadi
Dari sini kita tahu anak muda.
Kalau dikasih kekuasaan jadinya diktator.
Jangan terlalu bebas gitu.
Terlalu bebas.
Jangan terlalu bebas.
Jangan terlalu bebas.
yaudah kalau gitu kita mungkin untuk terakhir aja kita nunggu
Kasih pesan.
Untuk semua anak muda yang mungkin kepikiran untuk jadi politisi.
Boleh-boleh aja punya ambisi untuk jadi politisi.
Tapi jangan sampai visi misi hanya sekedar basa-basi.
Kalau seperti itu mending pulang aja main squishy.
Komisi co, Gian dan juga.
Itu tadi penampilan dari Komisi co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Saya mau mengucapkan terima kasih kepada narasumber saya yang hari ini oke-oke banget.
Ada Farah Puteri Nahlia, anggota DPR RI dari fraksi Partai Amanat Nasional. Komplit.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Ketua Umum PP Tidar.
Ada Mas Adriano Kolbi.
Komika dan juga Mas Toto dari Carta Politika.
Terima kasih sekali dan jangan lupa kita akan ketemu lagi hari Senin jam 20.
30 waktu Indonesia Barat.
Political Show akan selalu menemani Anda dengan isu-isu politik.
Selamat malam dan sampai jumpa.